Ibunda Presiden Joko Widodo, Sudjiatmi Notomihardjo, meninggal dunia pada Rabu pukul 16.45 waktu Indonesia bagian Barat di Rumah Sakit Slamet Riyadi, Solo, Jawa Tengah.
Almarhumah yang wafat di usia 77 tahun sebelumnya telah dirawat selama beberapa hari di rumah sakit.
Menurut penuturan Presiden Jokowi, almarhumah sudah 4 tahun bertarung melawan penyakit kanker tenggorokan. Berpulang.
Kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibunda kami, Ibu Sudjiatmi Notomiharjo.
Yang kita tahu bahwa ibu ini sudah 4 tahun menderita sakit.
Dan sudah berobat.
Kita semuanya berusaha, berikhtiar.
Tapi memang Allah sudah menghendaki.
Sang ibunda akan dimakamkan secara internal di pemakaman keluarga di Mundu, Karanganyar pada Kamis pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Karena bersifat internal, Presiden mengimbau para anggota Kabinet Indonesia Maju.
Untuk tetap berada di Jakarta dan fokus pada tugas masing-masing.
Presiden pun memohon doanya agar almarhumah diterima di sisi Allah.